Selamat malam, ranah politik tanah air masih berkutat pada keriuhan diksi.
Perang idiom yang dilontarkan oleh dua pasangan calon bersahutan.
Karena diramaikan oleh nyinyiran yang mengundang kontroversi.
Perdebatan politik tersendat hanya pada Sontoloyo, Genderuwo serta rekan-rekan lainnya.
Lalu apa yang perlu dimaknai dari istilah yang ramai diperdengarkan belakangan ini?
Kemarin kami telah mengundang pihak dari paslon nomor urut 01.
Dan hari ini kami akan menyeimbangkan topik ini dengan menghadirkan pihak dari kubu lawannya yakni 02.
Dan perbarui terus informasi terkini terkait dengan pemilu 2019 hanya di layar pemilu terpercaya bersama saya, Fani Maniar.
Kami hanya tampang Boyolali ini. Winter is coming. Indonesia first. Make Indonesia great again. Hati-hati, banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo. Bukan narasi yang menarik.
Lewat diksi serta nyanyi nyinyiran yang dinilai.
politik politik yang baik baik tapi juga banyak sekali politik yang sontoloyo
Membentengi diri dari serangan kubu Prabowo.
Prabowo yang terlebih dahulu melontarkan sindiran terhadap pemerintah. Kita melihat bahwa
Yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah.
Menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004.
Oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri, sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear, jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi.
Ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar.
Nah, kemudian yang kedua itu adalah obvious lies, kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli, padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional.
Khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama.
Trump menang meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke, kalau politik ketakutan ketakutan presiden beralasan nggak?
Genderuwonya ala presiden tadi beralasan nggak? Memang.
Memang itu ada di depan mata kita.
Atau memang itu cara meng counter isu saja?
Dapat dikatakan sebetulnya itu hanya sebagai sebuah
Ketika pihak penantang melakukan aksi X semacam itu, ada reaksi Y.
Itu dalam sebuah konteks kontestasi.
Tapi permasalahannya adalah apakah kita memang akan membangun sebuah sistem politik yang berdasarkan ketakutan.
Di dalam konteks semacam ini kekuasaan yang dilakukan bukan dalam kekuasaan yang jangka panjang.
Yang dididik sini bukan dididik dalam konteks kesejahteraan dalam jangka panjang.
Tetapi justru ini hanya pendek pendek saja.
Artinya bahwa kalau misalnya itu sudah hilang, nanti pasti akan hilang.
Kalau nanti timbul lagi pasti akan direaksi lagi.
Jadi kalau saya katakan dua pihak ini dalam arti tertentu dalam tanda kutip.
Saling serang menggunakan berbagai istilah.
Tampaknya tengah jadi tren politik.
Kali ini giliran setan di mitos Indonesia yakni Genderuwo yang jadi pilihan kata.
Untuk dilontarkan baik dari dua kubu yang tengah beradu dalam Pilpres 2019.
Puisi Gendruwo di Istana oleh Fadli Zon dibalas melalui puisi Gendruwo di Senayan oleh Sekjen P3 Arsul Sani.
Tidak hanya itu, penyanyi Tompi pun sempat menyinggung kata genderuwo saat bernyanyi di acara hari ulang tahun Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Hingga membuat Jokowi dan pendukungnya tertawa.
Penggunaan berbagai istilah bernada konotatif kerap mewarnai pertarungan dua kubu yang bertarung di pemilu Presiden 2019.
Jika sebelumnya ada beberapa istilah seperti Sontoloyo hingga Tampang Boyolali.
Kali ini giliran salah satu setan yang ada di mitos Indonesia jadi bahan saling serang antar dua kubu.
Setan itu adalah

setan itu adalah genruwo
Istilah
Genderuwo pertama kali muncul dalam pidato oleh Presiden Joko Widodo dalam acara pembagian sertifikat tanah untuk masyarakat Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Jumat kemarin.
Berpolitik dengan propaganda menakut-nakuti, menimbulkan kekhawatiran, yang kedua ketidakpastian, kemudian apa yang terakhir menjadi keraguan-raguan masyarakat.
Ini cara-cara politik yang benar.
Tak lama kemudian, Genderuwo hadir dalam sebuah puisi yang diunggah di akun Twitter milik politikus Gerindra Fadli Zon.
Dalam puisinya itu, Fadli menyebut jika ada genderuwo di istana dan hanya bisa dilihat oleh indera penglihatan khusus.
Kubu petahana pun tak tinggal diam. Puisi Fadli dibalas oleh Asrul Sani, politikus P3 sekaligus wakil ketua tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Asrul Sani membalas puisi Fadli Zon dengan sebuah puisi berjudul Ada Genderuwo di Senayan.
Kedua puisi ini pun viral hingga menuai komentar pro dan kontra dari masyarakat hingga para politikus yang saling bertarung demi kesuksesan Pilpres 2019.
Tak berhenti di situ, kata genderuwo kembali muncul, kali ini lewat nyanyian oleh Tompi.
Tompi saat itu memberi sambutan yang dikemas dalam sebuah nyanyian saat menghadiri perayaan ulang tahun keempat Partai Solidaritas Indonesia di Tangerang, Banten.
Nyanyian Tompi pun disambut tawa dari para hadirin kala itu, termasuk tawa dari Jokowi.
Dalam nyanyian itu pun Tompi juga tak lupa menyampaikan agar para pendukung Jokowi untuk tidak takut menegur Presiden Jokowi saat sedang keliru.
Kritik yang diberikan juga harus bertujuan untuk kepentingan Indonesia di masa mendatang.
Belum 3 bulan masa kampanye Pilpres 2019 berjalan, publik sudah disuguhkan perang narasi politik antara dua kubu, baik dari kubu petahana Jokowi Ma'ruf Amin maupun kubu penantang Prabowo Sandiaga.
Keduanya pernah bertarung kalau kita ingat dalam kontestasi politik di tahun 2004.
Tapi nuansanya beda. Saat itu sindiran politik antara satu dengan yang lainnya belum terlalu.
Warawiri ini di muka publik.
Saat ini baru trimester pertama saja sudah terasa ngegas.
Ada aksi dan juga reaksi.
Nah, apakah kondisi ini menjadi citra kampanye Pilpres 2019 secara keseluruhan?
Dan bagaimana pengaruhnya dalam pesta demokrasi masyarakat Indonesia?
Akan kita bahas lebih lanjut bersama dengan dua narasumber kita malam ini.
Ada Bang Andre Rosiade dari Badan Komunikasi Partai Gerindra.
Sekaligus badan atau juru bicara Badan Pemenangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Serta Bang Emrus Sihombing.
Yang akan melihat.
Dari kacamata pengamat politik ya, Bang Emrus dari Direktur Eksekutif Emrus Corner.
Aku ke Bang Andre dulu ya.
Nanti akan kita bahas ya dari kacamata pengamat politik.
Tapi aku ke Bang Andre dulu, Bang.
Kalau Bang Andre lihat ini sebenarnya narasi politik dari beberapa bulan terakhir ini sedikit banyak.
Bukan sedikit banyak sih, lebih banyak saling sindirnya.
Kalau misalnya melihat ini sebenarnya kan sedikit unfaedah ya.
Dilihat dari konteks pesta demokrasi.
Tapi kalau misalnya menurut Bang Andre sendiri melihatnya gimana?
Iya, memang 2 minggu terakhir ini kita melihat ada pernyataan-pernyataan yang dikeluarkan oleh Pak Jokowi.
Yang kontraproduktif ya, yang menimbulkan kegaduhan.
Jadi Pak Jokowi ini sumber kegaduhan baru sekarang.
Yang mulai dari politik kebohongan.
Iya, karena diksi ini kan dimunculkan oleh Pak Jokowi.
Mulai dari politik kebohongan, politikus Sontoloyo, sampai politik Gundurwo.
Itu semua pernyataan yang dikeluarkan oleh Pak Jokowi.
Yang akhirnya menimbulkan kegaduhan.
Dan pernyataan itu kan tidak bermanfaat bagi masyarakat.
Ya, bayangkan saja.
Apa manfaatnya bagi masyarakat presiden seorang kepala negara?
Kepala pemerintahan untuk bicara politik Sontoloyo.
Bicara yang makian itu.
Lalu sekarang bicara soal mitos lagi genderuwo yang kita tahu ini hanya semacam mitos.
Nah, ini yang kita lihat ada kepanikan, Bang Emrus.
Di Pak Jokowi kegalauan.
Kegalauan karena ya yang pernah saya sampaikan di CNN ini juga.
Beberapa minggu lalu bahwa Pak Jokowi itu melihat bahwa kondisi real.
Sehingga muncullah kepanikan beliau, kegalauan beliau.
Karena beliau kan ingin dua periode seperti Pak SB.
Apalagi Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Belum ada debat.
Ini kan mengkhawatirkan incumbent.
Muncullah kegalauan beliau sehingga beliau gampang sekali baperan sekarang.
Mengeluarkan kalimat-kalimat yang kontraproduktif.
Dan menimbulkan kegaduhan.
Jadi sumber kegaduhan ini adalah Pak Jokowi.
Oke, Bang Emrus, ini sumbernya dibilang dari paslon 01 dari kata-kata Pak Jokowi.
Kalau dari kacamata Bang Emrus gimana?
Wajar saja beliau mengatakan begitu ya.
Karena dari segi proses komunikasi politik.
Bahwa pesan komunikasi politik sangat tergantung posisi politiknya.
Sudah pasti menyatakan.
Andaikan kita tanya nanti tim sukses daripada Joko Widodo akan lain lagi.
Itu hal yang wajar.
Tapi yang pasti bahwa saya melihat justru pengemukakan istilah-istilah ini ada di dua kubu kok.
Selain disebut tadi dari kubu Joko Widodo.
Juga ada yang tampang Boyolali.
Resiprokal ya.
Ya, artinya baru yang kedua ada lagi namanya ekonomi kebodohan.
Kan begitu ya.
Nah, ini saya pikir yang harusnya dihentikan oleh para pihak.
Kalaupun mau kita buat argumentasi menguatkan itu bisa-bisa saja.
Tetapi lebih baik fokus terhadap program yang ditawarkan kedua kandidat ini.
Kedua tim sukses ini.
Ini jauh lebih produktif bagi rakyat.
Kenapa saya mengatakan begitu?
Kalau ini dipakai istilah-istilah ini menjadi perbincangan.
Memang ada untungnya bagi mereka, paling tidak popularitasnya akan meningkat.
Tetapi tidak ada gunanya bagi rakyat.
Dalam konteks orang nanti memilih karena alasan emosional.
Karena istilah-istilah yang digunakan.
Ah, saya pilih A atau saya pilih B.
Ketika mereka berkuasa, siapa pun yang menang nanti.
Kita tidak bisa tagih program mereka.
Oleh karena itu jauh lebih produktif kalau para kandidasi ini menawarkan program.
Saya terus terang mengatakan saya tidak setuju disebut kata adu program.
Kalau itu yang dipakai.
Seperti adu domba nanti.
Mereka akan jadi seolah-olah membenarkan dia punya program.
Menyalahkan yang lain.
Padahal dua-duanya bisa benar.
Tergantung perspektif mana melihat.
Bukan sistem yang sudah biasa digunakan di pesta demokrasi Indonesia sebelum-sebelum ini, Bang?
Baik, kita kan demokrasi kita kan demokrasi berbudaya.
Kita demokrasi beda dengan di Amerika Serikat.
Jangan dipakai polanya Donald Trump.
Oke. Gitu ya. Jangan dipakai pola dari presiden negara lain ya, Bang ya.
Demokrasi Pancasila yaitu sila kedua dari Pancasila.
Kemanusiaan yang adil, beradab.
Nah, itu kata kuncinya. Itu akan kita.
Itu akan kita breakdown lagi ya. Layar pemilu terpercaya masih akan kembali di segmen 2 berikut.
Nanti akan kita bahas lebih dalam ya. Tetaplah bersama kami.
Selama proses kampanye Pilpres 2019 ini khususnya ya. Tapi kalau misalnya saya mau garis bawahi.
Ini Bang Emrus ya. Ada narasi politik yang sedikit berbeda terutama.
Digunakan oleh petahana saat dia.
Untuk citra tidak hanya buat kampanyenya tapi juga buat personalisasi.
Kalau pandangan itu diperbincangkan di ruang publik, bahkan di sosial media itu sudah semakin kencang gitu ya.
Paling tidak mereka ini akan meningkat popularitasnya.
Gitu ya, karena diperbincangkan. Oh, justru meningkat popularitasnya.
Hanya persoalannya apakah aseptabilitas dan elektabilitas efektif terhadap kedua kandidasi ini.
Dengan mengemukakan katakanlah konsep konsep semacam itu ya perlu penelitian, perlu survei gitu ya.
Karena kadangkala popularitas belum tentu berkorelasi positif dengan aseptabilitas.
Akseptabilitas belum tentu berkorelasi positif dengan elektabilitas.
Tidak ada jaminan.
Dengan kata-kata yang terdengar menyerang ya, seperti mungkin kita bisa dengarkan saat ini beberapa narasi politik yang diberlakukan atau dikatakan oleh sang presiden atau sang calon petahana Pak Joko Widodo.
Gunung.
dari yang mana
Dari
dari yang mana
Marah-marah ke yang sabar.
Yang marah-marah hijrah ke yang sabar.
Sabar tapi kerja keras, ini ciri-ciri HIPMI di situ.
Oke, tadi menggunakan tadi di sebuah forum di pengusaha muda gitu, saat semua orang menggunakan konteks atau konten kata-kata yang berhubungan dengan ekonomi, kemudian juga wirausaha.
Tiba-tiba Pak Jokowi menggunakan konteks kata dari yang marah-marah untuk menjadi lebih sabar.
Itu tidak sesuai dengan kebiasaan yang digunakan oleh Pak Jokowi dalam pidatonya selama ini.
Gimana menurut Bang Emrus melihatnya?
Saya pikir apa yang dikatakan oleh Pak Joko Widodo sesuatu hal ekspresi yang ada dalam pikiran dan perasaan beliau.
Tetapi dia ingin menyampaikan pesan moral terhadap masyarakat, perlu kesabaran.
Perlu tidak perlu kita misalnya katakanlah baper gitu ya, kalaupun ada suatu serangan atau katakanlah pandangan.
Pandangan yang sifatnya memojokkan para kandidasi yang lain atau para tokoh yang lain.
Kesabaran merupakan suatu hal yang mutlak.
Tetapi kalau kita bicara katakanlah kembali ke awal tadi, katakanlah Gondoruo dan lain-lain sebagainya.
Kalau kita berpikir ilmiah, itulah yang disebut berpikir induktif.
Artinya apa? Ada fakta yang memang diamati oleh Pak Joko Widodo, maka disebutlah itu politik gondoruo.
Saya kasih analogi seperti ini.
Katakanlah misalnya tai lalat, gitu ya.
Fenomenanya adalah ada warna hitam menempel di kulit.
Tetapi kita konsepkan menjadi tai lalat gitu ya.
Padahal sebelum kata lalat ada kata di situ yang di depan itu yang tidak enak kita sebut kalau terpisah dengan lalatnya.
Hal yang tidak positif.
Hal yang wajar itu.
Jadi apa yang dilakukan oleh Pak Joko Widodo, katakanlah mengonsepkan politik gondoruo.
Ini menjadi sesuatu konsep politik yang bisa kita survei nanti, kita teliti nanti di lapangan.
Apakah memang sudah terjadi politik gondoruo yang menakut-nakuti?
Bukankah misalnya ada aktor-aktor politik yang melemparkan suatu gagasan atau pandangan yang menakut-nakuti?
Misalnya, salah satu dikatakan adalah bahwa tidak terwujud suatu yang dijanjikan tidak terwujud itu disebut kebohongan misalnya.
Seperti itu. Bukan Jadi ini bukan reaksi, bukan sebuah reaksi dari sebuah.
Saya mengatakan itu konseptualisasi dari fakta yang ada.
Sama dengan misalnya bullshit misalnya.
Itu kan fenomenanya adalah proses pembohongan fenomenanya.
Maka disebut itu bullshit.
Tetapi kalau kita cari arti harafiah bullshit, sesuatu yang tidak baik juga.
Tetapi sudah terbiasa.
Itu adalah maknanya omong kosong, bukan makna yang tertulis itu.
Jadi hal yang wajar dikonsepkan seperti itu.
Dan ini menurut saya bisa nanti sebagai suatu disertasi doktor yang bisa dibuat.
Melahirkan memang benarkah.
Digeneralisasikan menjadi suatu politik gondoruo, politik sontoloyo, dan lain-lain sebagainya.
Oke, bisa jadi konsep kampanye tersendiri gitu ya.
Kalau Bang Andre ngeliatnya gimana nih?
Pak Jokowi terlihat cukup reaktif nih di awal-awal kampanye 2019, berbeda dengan gaya yang diberlakukan waktu 2014.
Padahal lawannya sama nih.
Kalau misalnya mungkin bisa kita jabarkan narasi-narasi politik yang telah diberlakukan selama belum 3 bulan masa kampanye ini.
Bisa kita lihat di plasma di belakang Bang Andre dan.
Ini adalah narasi politik dari paslon nomor urut 01.
Di Oktober 2018 mengatakan politikus Sontoloyo.
Kemudian di bulan yang sama juga dari yang marah-marah hijrah ke yang sabar.
Kemudian November 2018 di awal bulan ini ada Genderuwo.
Kemudian juga Pak Maruf Amin sebagai calon wakil presiden menggunakan kata budek buta untuk para orang-orang.
Atau orang-orang yang tidak bisa melihat kinerja dari pemerintahan Joko Widodo saat ini.
Kemudian ini adalah narasi politik Prabowo Sandiaga.
November 2018 menggunakan idiom tempe setipis kartu ATM.
Dan kemudian Oktober 2018, sebelumnya Oktober.
Atau justru di akhir Oktober ini ada tampang Boyolali.
Mungkin bisa kalau dibandingkan ya lebih banyak narasi politik oleh Pak Joko atau kubu 01 yang lebih panas.
Pertama, tampang Boyolali itu adalah pernyataan Pak Prabowo di internal tim.
Pak Prabowo meresmikan.
Narasi politik.
Bukan narasi politik, itu joke.
Job yang dilakukan oleh Pak Prabowo bersama teman teman tim sukses beliau.
It went viral.
Relawan beliau yang ada di Boyolali.
Nah, beliau pidato 60 menit, tampang Boyolali itu hanya 1-2 menit, itu yang digoreng sedemikian rupa.
Jadi pernyataan Pak Prabowo itu joke.
Bercandaan Pak Prabowo dengan teman-teman yang ada di Boyolali.
Beda dengan Pak Jokowi yang menyatakan pertama politikus Sontoloyo maupun.
Politik genderuwo itu penyerangan, diksi yang digunakan.
Pak Jokowi itu beda sama Pak Prabowo.
Pak Prabowo ini jok ya untuk teman-teman internal relawan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Kalau Pak Jokowi benar benar menimbulkan kegaduhan.
Kalau Pak Prabowo gaduh karena digoreng oleh kubunya Pak Jokowi.
Kalau Pak Jokowi ini benar benar diksi yang dipakainya menimbulkan kegaduhan.
Itu satu ya.
Yang kedua, saya ingin menyinggung ya Bang Emrus.
Ini kan zaman milenial sekarang.
Bang Emrus tau nggak?
Rakyat Indonesia, kalaupun genderuwo itu benar adanya ya.
Masyarakat Indonesia itu jauh lebih takut soal kondisi ekonomi daripada genderuwo.
Masyarakat generasi milenial sekarang jauh lebih takut susahnya mencari pekerjaan.
Bahkan anak-anak muda sekarang jauh lebih takut dengan banyaknya utang luar negeri daripada genderuwo.
Bahkan Fani, ibu-ibu rumah tangga itu jauh lebih takut harga-harga kebutuhan bahan pokok yang tinggi daripada genderuwo.
Ini yang terjadi sekarang.
Bahwa ekonomi nyungsep, ekonomi sulit itu jauh lebih menakutkan daripada genderuwo.
Bicara soal hijrah.
Yang perlu dilakukan itu presiden yang melakukan hijrah.
Hijrah dari pernyataan dan janji-janji beliau.
hijrah dari pernyataan dan janji janji beliau

Yang tidak ditepati, segera hijrah, tepati janji-janjinya.
ini penting gitu
Politik digunakan oleh kubu 02 kan.
Dan jangan sampai ya janji politik 2014 tidak dilaksanakan, lalu kita kritik, lalu kita dituduh menakut-nakuti.
Berbahaya.
Berarti ke arah kinerja pemerintahan.
Dan dari awal Bang Emrus, Pak Prabowo dan Bang Sandi tidak pernah bicara hoax.
Tidak pernah bicara yang tidak produktif.
Pak Prabowo dan Bang Sandi konsisten.

Konsisten bicara lapangan pekerjaan.
Konsisten bicara soal harga-harga kebutuhan bahan pokok.
Jadi secara substansi Pak Prabowo dan Bang Sandi konsisten bicara soal ekonomi.
Di mana-mana Bang Sandi selalu bicara kan.
Boleh sedikit saya tanggapi?
Justru pandangan beliau ini membenarkan konsep Gondoruo itu.
Karena beliau menyampaikan suatu pesan-pesan yang menakutkan juga kan.
Bahwa dikatakan harga naik.
Lihat saja, cek di lapangan.
Misalnya tempe setipis ATM.
Harga makanan di Singapura lebih murah. Lumayan reaktif ya, Bang.
Ya, maksud saya justru inilah kalimat-kalimat yang dikonseptualisasi oleh Pak Joko Widodo sebagai gondoruo.
Sebagai gondoro yang menakut-nakuti.
Nah, oleh karena itulah justru dengan pandangan Bung Andre ini membenarkan konsep yang dilahirkan oleh Pak Joko Widodo.
Biasa itu dalam suatu katakanlah.
Dalam suatu proses berpikir induktif gitu ya.
Untuk mencerminkan suatu fenomena, kita generalisasikan suatu konsep baru.
Konsep baru yang dilahirkan oleh Pak Joko Widodo dua dalam konteks politik ini.
Yaitu politik Gondoruo dan politik Sontoloyo.
Itu menarik sebenarnya.
Nah, itulah yang menurut pandangan Pak Joko Widodo.
Yang artinya Sontoloyo itu kan berpindah-pindah.
Bukankah ada politik, misalnya politik identitas?
Bukankah ada politik yang sifatnya memecah belah?

Itu saya katakan bukan dari para kandidasi.
Bukan dari tim sukses.
Tetapi ada sekelompok masyarakat tertentu kalau kita lihat langsung di sosial media.
Ini yang divisualisasi, dikonseptualisasi.
Bukan muncul dari sang konseptor.
Bukan muncul dari sang paslon, tetapi dari masyarakat yang.
Ada kelompok tertentu yang mengemukakan ini kalau kita amati di sosial media.
Itulah yang disebut itu Gondoruo dan Sontoloyo tadi.
Pertama ya, saya mau jawab.
Soal narasi yang dibangun Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Kita nggak menakut-nakuti.
Bang Emrus, Bang Sandi itu keliling Indonesia setiap hari.
Setiap turun pesawat, di mana pun daerah yang beliau kunjungi, beliau ke pasar.
Berdialog dengan pedagang, berdialog dengan pembeli.
Nah, hasil dialog dengan pedagang dan pembeli di seluruh Indonesia.
Menyatakan bahwa harga-harga memang naik.
Bahwa mereka kesulitan ekonomi.
Dan menurunnya daya beli masyarakat.
Itu hasil dialog dengan banyak pedagang dan banyak penjual.
Dan juga pembeli di seluruh pasar di seluruh Indonesia.
Itu fakta, itu satu.
Yang kedua, bukan hanya Bang Sandi.
Jumat, Sabtu, Minggu, saya keliling daerah pemilihan saya.
Saya bertemu dengan masyarakat, khususnya mama.
Zaman Pak Jokowi atau zaman Pak SBY lebih enak?
Semua yang saya tanya bilang, kami lebih enak zaman Pak SBY.
Jadi gimana? Lanjutkan atau tidak Pak Jokowi?
Ganti. Dengan siapa?
Prabowo Sandi. Itu yang saya temukan. Jadi ini.
Sebentar Bang Emrus, segantian.
Ini yang saya temukan dengan dialog dengan masyarakat.
Jadi kita tidak mengada-ngada.
Adalah diksi makian nih yang dipergunakan oleh Pak Jokowi.
Nggak etis, nggak pantas presiden.
Lalu ditambah dengan Pak Kiai Ma'ruf ya.
Bang Emrus bayangkan, kita kenal Pak Kiai Ma'ruf itu adalah seorang ulama besar.
Ketua Umum MUI, ulama yang selama ini sejuk ya.
Kita tiba-tiba jadi calon wakil presiden kok berubah gitu.
Mengeluarkan kata-kata yang saya rasa nggak pantas.
Masa buta dan budek, buta dan budek.
Ini kan menghina kaum difabel juga, Bang Emrus.
Ini maksud saya, mari kita jaga ya etika berdemokrasi.
Saya berbeda pilihan dengan yang bersangkutan.
Hal demokrasi berbeda pilihan itu hal yang wajar saja.
tapi jangan sampai
Silakan Bang Emrus. Jangan sampai.
Kita gantian dulu. Kita gantian dulu.
Jadi ini generalisasi yang menyesatkan.
Kenapa saya mengatakan itu?
Pertama, kami sudah kunjungi semua.
Apakah semua sudah dikunjungi?
Bukankah itu adalah pasar-pasar tertentu?
100%. Bahkan masyarakat di dapil abang tidak mungkin abang tanya semua.
Nah, pertanyaan kritis kita, bagaimana teknik sampling yang digunakan?
Saya tidak mungkin dilakukan dengan probability sampling.
Kalau itu non proba, generalisasi semacam itu menyesatkan.
Tidak boleh kita katakan harga naik dan semuanya.
Kecuali abang telah melakukan teknik sampling dengan probability sampling dengan margin of error misalnya seperti.
Bolehlah itu dilakukan seperti itu.
Yang kedua saya mengatakan bahwa kalau misalnya katakanlah mengumpulkan data itu.
Menurut pengamatan saya.
Paling Bapak, katakanlah tim sukses Prabowo melakukan pengumpulan data itu lebih intensif setahun belakangan ini.
Kenapa tidak dilakukan pengumpulan data ketika mulai Pak Joko Widodo berkuasa?
Jangan menjelang tahun politik baru mereka melakukan kunjungan.
Tapi sebelumnya itu tidak melakukan kunjungan-kunjungan.
Nah, sering kali memang para politisi ketika mereka butuh, mereka mendekati rakyat.
Begitu mereka duduk di kekuasaan itu, mereka lupa meninggalkan rakyat tersebut. Demi kepentingan kampanye gitu ya Bang Emrus ya?
Nah, oleh karena itu saya pikir para politisi harus jujur juga menyatakan bahwa kami mengumpulkan itu dari tahun berapa, tahun terakhir ini atau untuk keberapa.
Jadi tidak langsung katakanlah digeneralisasi seperti itu, demikian. Oke, Bang Andre pasti gatel ya ingin menambahkan. Tapi tahan dulu ya, tahan dulu. Silakan Kita akan break dulu. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Anda masih menyaksikan layar Pemilu Terpercaya.
oke bang andre pasti gatel ya ingin mengatakan
Datang ke seluruh provinsi Indonesia, Bang Sandi, Pak Prabowo langsung berkomunikasi di berbagai pasar. Mungkin nggak seluruh pasar seluruh Indonesia.

Kita berkunjung, Bang Sandi, Pak Prabowo berkunjung keliling pasar, itu mengambil aspirasi.
Memang tidak seluruh pasar se Indonesia, tapi mayoritas bisa mewakili.
Jauh samplingnya lebih baik daripada survei 1.200 responden itu saja.
Itu satu. Yang kedua, ya, yang kedua. sampling
Metode sampling yang ditentukan.
Kita bukan mengambil data ini saat satu tahun terakhir.
Pak Prabowo, Bang Sandi, Partai Gerindra dan juga koalisi itu berkomunikasi.
Dengan masyarakat tuh selalu, Bang, kita lakukan.
Bukan hanya setahun menjelang pemilu.
Tapi memang tidak diekspos dengan media.
Beda dengan Pak Jokowi pagi, siang, sore, malam.
Muncul di televisi sampai subuh.
Bahkan di salah satu televisi swasta isinya puja-puji Jokowi aja kan.
Tapi mungkin harus ada transparansi publik tidak sih?
Untuk dari kubu Prabowo Sandiaga sendiri mengenai sampling.
Kan setiap kita bertemu dengan masyarakat, bertemu dengan pedagang, bertemu dengan penjual, bertemu dengan pembeli, ibu-ibu.
Di pasar itu.
Itu kan disaksikan oleh media.
Bang Sandi datang, bertemu, berhenti di sini, pindah lagi sini, pindah lagi sini, ibu-ibu ada yang stop.
Kan dialognya disaksikan langsung oleh media.
Terlihat tidak ada rekayasa.
Itu yang terjadi.
Bahwa memang masyarakat Indonesia merasakan bahwa ekonomi ini menjadi masalah.
Makanya Pak Prabowo dan Bang Sandi itu fokus.
Tidak ada isu yang lain.
Itu bukan mainan kita.
Saya ingin kasih tahu ya Mbak Fani, Bang Emrus.
Politik identitas, pengkotak-kotakan ini mohon maaf bang.
Ini terjadi zaman Pak Jokowi.
Tahun zaman Pak SBY.
Kita menemukan stabilitas.
Tidak ada permasalahan.
Ya, ini saya mau ngasih tahu nih.
Bahwa ini bedanya.
Tahun dengan zaman Pak SBY.
Ini saya mengutip kata beliau bahwa sekarang terjadi politik identitas.
Kan beliau mengarahkan seperti itu.
Saya menyampaikan bahwa zaman Pak SBY 10 tahun nggak ada.
Di zaman Pak Jokowi lah dengan baju kotak-kotaknya beliau berkampanye.
Sekaranglah masyarakat Indonesia mulai terkotak-kotak.
Karena Pak Jokowi pakai baju kotak-kotak.
Itu fakta juga.
Kita masuk ke narasi politik lagi ya, Bang Andre, Bang Emrus.
Tidak hanya Pak Joko Widodo ya.
Tapi juga Pak Prabowo Subianto.
Ada narasi politik yang sedikit berbeda sebenarnya dibanding saat ia kampanye di 2014.
Lebih terkesan ngegas.
Kemudian juga banyak sih reaksi-reaksi.
Terutama yang diarahkan kepada kinerja pemerintahan di bidang ekonomi.
Seperti yang tadi Bang Andri katakan.
Kalau mungkin bisa kita lihat sebenarnya ya.
Ada bukan prosedur, metode yang juga diberlakukan.
Seperti pernyataan dari Ketua Umum P3, Romahur Muzi.
Yang kemarin berdiskusi juga di layar pemilu terpercaya hari Senin.
Bisa kita dengarkan terlebih dahulu.
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi.
Yang diadopsi oleh Trump.
Dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya.
Oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri.
Sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear.
Jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya, Budi.
Ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2030.
Kemudian yang kedua itu adalah obvious lies.
Kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama. Trump menang.
Meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke, kalau politik ketakutan yang
Pernyataan Gus Romi itu hoax.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa Gus Romi ini mimpi di siang bolong gitu loh.
Menuduh Pak Prabowo menggunakan.
Ini terus terang narasi sampah.
Hoax dan fitnah yang dilakukan oleh saudara Romi ini.
Saya ingin menyampaikan ya.
Bahwa yang disampaikan Pak Prabowo itu bohong. Apa yang kita sampaikan kebohongan?
Yang bohong itu calon presidennya Gus Romi yang banyak berjanji.
Sama masyarakat ya.
Mulai tidak impor kebutuhan bahan pokok ya.
Ternyata di saat petani beras lagi panen, diimpor.
Bulan lalu.
Di saat petani tebu panen diimpor gula.
Bahkan sekarang di saat jagung lagi surplus.
Bahkan kita mengekspor, Bang Emrus, 360 ribu ton.
Jagung diekspor ke Malaysia dan Filipina.
Kan lucu, Anda ekspor, tiba-tiba Anda mau impor.
Bahkan ini semen nih.
BUMN kita, pabrik-pabrik semen di Indonesia.
Tapi tiba-tiba pemerintah punya kebijakan lain.
melalui kementerian perdagangan
Kementerian Perdagangan membuka keran impor klinker dan impor semen.
Apa yang terjadi?
Katanya proyek infrastruktur di mana-mana.
Tapi pabrik semen yang ada di Indonesia rata-rata labanya turun.
Bahkan pabriknya ada yang ditutup.
Ini menunjukkan apa?
Bahwa itu kebijakan.
Ya ini saya mau ngasih tahu.
Mau ngasih tahu.
Itulah contoh-contoh kebohongan. Ya.
Propaganda yang paling dahsyat itu.
Kebohongan yang paling dahsyat itu adalah orang yang berjanji sama rakyat.
Tapi setelah berkuasa tidak menepati janjinya.
Pak Prabowo itu apa yang dibohongin?
Nih, saya kasih tahu nih.
Pak Prabowo bilang bahwa ada kebocoran-kebocoran.
Semua uangnya ada.
Tinggal kita kerja.
Yang terjadi apa?
Pak Jokowi ngutang luar biasa banyaknya.
Menunjukkan uangnya nggak ada.
Pak Prabowo udah tahu uang nggak ada karena ada kebocoran.
Pak Jokowi tidak tahu apa apa.
Berjanji bahwa tidak akan ngutang.
Ternyata dia raja utang.
Saya pikir harus kita bedakan janji yang tidak diwujudkan dengan kebohongan.
Itu kalau itu kita samakan.
Itu definisi yang menyesatkan.
Kalau janji tidak diwujudkan.
Itu bisa saja tidak terwujud karena faktor faktor tertentu.
Katakanlah seorang gadis mau menikah dengan seorang kekasihnya.
Tidak jadi dengan kekasihnya.
Apakah itu bohong?
Kan itu kan sederhana saja menjawabnya.
Nah, oleh karena itu harus kita bedakan.
Sederhana kita mendefinisikan.
Apa yang dilakukan dan diucapkan oleh Ratna Sarumpait.
Itulah definisi bohong.
Tidak sesuai kenyataan.
Tetapi kalau rencana tidak terwujud.
Nanti bisa saja kita katakan kebohongan itu misalnya.
Rencana, katakanlah Asian Games kita.
Kita punya target.
Baru terlampaui dari target itu.
Karena tidak sesuai dengan rencana atau target.
Apakah itu kebohongan?
Nah, oleh karena itu harus jelas.
Definisi kebohongan itu.
Karena sering kali memang para politisi ini.
Memainkan konsep-konsep, memanipulasi persepsi publik.
Saya mau katakan penjelasan tadi.
Yang mengatakan bahwa utang.
Adakah program mereka menjamin?
Bahwa ketika mereka berkuasa.
Kami tidak berutang.
Kami tanda tangan.

Bagaimana memperoleh penghasilan itu nanti?
Sehingga tidak berutang.
Saya terus terang menurut catatan saya.
Dari dulu sampai sekarang.
Siapa pun presiden kita.
Tapi Bang Emrus, mengenai propaganda of fear and obvious lies tadi ya.
Dilakukan di suatu negara bisa berhasil.
Nah, gimana kalau misalnya di Indonesia ini sendiri?
Saya pikir kita harus kembali kepada budaya Indonesia kita.
Tidak semua yang ada diadop di negara-negara demokrasi liberal itu.
Kita pakai ke Indonesia.
Keindonesiaan kita adalah keberadaban itu.
Gitu ya.
Jadi dalam konteks politik.
Bukan berarti bagaimana memenangkan kontestasi dengan menghalalkan semua cara.
Tetapi adalah mengutamakan pendidikan politik terhadap masyarakat.
itu yang paling utama
Mengutamakan pendidikan politik Karena menurut saya begini.
Sedikit saja saya tambahkan.
Bagi yang menang dan yang kalah tidak kalah mulianya.
Misalnya siapa pun yang kalah nanti.
Bisa nggak mengambil peran?
Nanti menjadi peran oposisi.
Check and balance terhadap yang berkuasa.
Dua periode berada di oposisi.
Mereka 2014 menikmati kemenangan tersebut.
Jadi ketika ada di oposisi.
Itu tidak kalah nilainya.
Tidak kalah mulianya.
Tetapi sering kali memang seperti Machiavellian.
Menghalalkan semua cara.
Bahkan menggunakan konsep-konsep tertentu.
Yang menurut saya tidak mengandung nilai pendidikan politik itu.
Apakah ini digunakan oleh kubu oposisi saat ini?
Tidak menggunakan cara cara seperti itu.
Dari awal kan saya sudah sampaikan bahwa.
Pak Prabowo dan Bang Sandi itu bicara soal ekonomi.
Yang kita kritik pun soal ekonomi kan, Bang.
Bukan hal-hal yang lain.
Tapi memang Bang Emrus ini kalau saya sarankan kepada Pak Jokowi.
Angkat aja jadi juru bicara TKN ini.
Cocok ini membela Pak Jokowi.
Kalau kita mengkritik Pak Jokowi janji tidak terlaksana.
Dibilang kita menebarkan ketakutan.
Lalu kalau dikritik bahwa Anda tidak menepati janji.
Setahu saya bang, yang nggak menepati janji itu orang bohong bang.
Cari definisinya, Bang.
Ini contoh saya kasih tahu.
Contoh Jaksa Agung.
Presiden berjanji tidak akan mengangkat jaksa agung dari orang partai politik.
Ini sederhana, Bang.
Yang ada apa?
Jaksa Agung kita anggota DPR RI dari Partai Nasdem.
Betul nggak Pak Emrus?
Janji Pak Presiden apa?
Saya kasih tahu.
Bahwa kita mengkritisi janji beliau.
Nah, janji kalau nggak ditepati apa namanya?
Masa nggak boleh kita mengkritisi?
Orang kalau janji nggak ditepati, kita kritisi bohong.
Malah kita dituduh menebar ketakutan.
Soal hal-hal yang lainnya.
Sekali lagi ya.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Bicara soal kegaduhan-kegaduhan ini.
Sumber kegaduhan ya pemerintah sendiri.
Presiden dan Pak Kiai Ma'ruf ya.
Kalau kami terus terang menghindari.
Bahkan kemarin kita melihat Pak Prabowo digoreng sedemikian rupa.
Cara mainnya sekarang.
Lalu Bang Sandi digoreng sedemikian rupa soal makam.
Kubu Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tadi diulang-ulang Ratna Sarumpait.
Ratna Sarumpait, ini kami korban hoax dari Mbak Ratna.
Kami menyerahkan sepenuhnya kepada pihak kepolisian.
Ketua P3 ini adalah hal yang sistematis ya?
Ini kan ketua P3 tuh banyak bohong ya, gitu loh.
Banyak bohongnya itu Romi itu.
Jadi makanya kita sampaikan dari awal.
Silahkan pihak kepolisian memproses.
Kami akan kooperatif.
Kami juga berkepentingan pengen tahu.
Apakah ada orang yang menyuruh Mbak Ratna untuk membohongi Pak Prabowo?
Sehingga Pak Prabowo tertipu.
Pak Prabowo itu satria.
Dia tahu dia salah.
Baik kasus Mbak Ratna.
Bang Sandi pun kemarin mengakui kesalahannya.
Kalau saya dianggap menyalah.
Tidak ditepati janjinya.
Nggak ada malu.
Nggak mau minta maaf.
Malah sibuk mencari pembenaran.
Bahwa itulah pentingnya Pak Jokowi dilanjutkan.
Jadi dua periode.
Masa Anda nggak bisa tepati janji?
Lalu Anda diberikan kesempatan.
Harusnya Anda diganti.
Sekali lagi Bang Emrus cocoknya jadi jubir TKN. Ini narasi politik yang mungkin berbeda ya sebenarnya, tapi itu akan Bang Emrus jawab ya di segmen berikut ya. Tapi tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya, kami akan segera kembali. Ya, masih di layar Pemilu Terpercaya, tadi ada pernyataan.
Dari Ketua Umum P3 terkait dengan narasi politik yang digunakan oleh kubu 02 ini adalah berbau-bau propaganda of fear and obvious lies yang dibantah oleh juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga, Andre Rosiade. Tapi kalau misalnya dari Bang Emrus sebagai pengamat

Tapi kita tidak tahu siapa di balik sosial media tersebut gitu ya. Seringkali memang media ini, sosial media dimanfaatkan oleh kepentingan-kepentingan politik tertentu. Tapi tidak bisa.
Kita mengatakan apakah itu bagian dari pertarungan mereka ini? Nggak bisa karena kita tidak punya data tentang itu.

Tidak boleh kita menang dalam suatu kontestasi di tengah isu-isu propaganda yang menurut saya tidak sesuai dengan nilai-nilai budaya atau demokrasi keindonesiaan kita itu. Oke, Bang Andre setuju nggak? Ya, saya rasa 5 bulan ke depan ya, sisa waktu Bang Emrus, semua pihak harus menahan diri, khususnya pemerintah Pak Jokowi ya, presiden sebagai kepala negara. Semua Pihak saya pikir. Ya, semua pihak, tapi khususnya tentu presiden ya. Karena presiden ini kepala negara, kepala pemerintahan, contoh teladan bagi seluruh rakyat Indonesia. Tentu harapan kita presiden
Jangan menjadi sumber kegaduhan. Itu pertama. Yang kedua, mari kita bicara substansi ya. Bagaimana Pak Prabowo kan kita ingin bicara soal ekonomi. Jadi kita dijanjikan nih akan ada substansi dari program-program kerja secara konkret ke depannya. Makanya kita mendorong hentikan kegaduhan. Kita harapkan Pak Jokowi tidak lagi mengeluarkan
Penting, kontraproduktif dan gaduh ini, itu satu. Yang kedua, mari seluruh pihak menahan diri. Yang ketiga, mari kita bicara substansi. Bagaimana

Desember sampai Januari, karena debat itu Januari, kenapa nggak
Kandidat ini kita majukan menjadi bulan Desember atau bulan November sehingga masyarakat bisa melihat program mana yang lebih baik antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi. Oke.
Menilai konsep Pak Jokowi atau konsep Pak Prabowo yang lebih tepat untuk menyelesaikan permasalahan bangsa yang sekarang lagi nyungsep ekonominya di zaman Pak Jokowi ini. Oke, Bang Emrus terakhir deh. Baik. Konklusi dari Bang Emrus sendiri kalau melihat apakah narasi politik seperti saat ini masih akan terjadi ke depannya atau akan ada perubahan? Kalau
Tidak ada kedewasaan politik dari para pihak, saya pikir itu bisa berlangsung terus seperti ini gitu ya. Dan itu sangat tidak baik untuk rakyat Indonesia. Sebab karena para kedua kandidasi kita ini adalah katakanlah role model, tokoh kita. Ya kan? Jadi jangan sampai para tokoh-tokoh kita ini, kedua kandidasi ini memberikan contoh yang tidak baik pendidikan politik bagi masyarakat. Saya mau katakan bahwa kalau memang adu apa katakanlah menawar.
Program yang seperti itu. Tidak boleh sekedar hanya ketika katakanlah berdebat. Mulai sekarang tawarkan kepada masyarakat. Jadi bukan persoalan bersaing.
Joko Widodo dengan Prabowo, tetapi adalah bagaimana menarik simpati rakyat. Oleh karena itu kita sarankan lebih cepat calon 02 ini menyampaikan kepada masyarakat program-program jauh lebih baik, jauh lebih baik daripada menunggu perdebatan. Tidak harus didebat ya. Kalau kita buka sekarang, nanti Januari Pak Jokowi udah dikasih contekan sama tim sukses disuruh jawab Pak Prabowo gitu loh. Rakyat bisa menilai sendiri. Kalau memang itu jitu Pak, kalau itu katakanlah hebat, saya kira tidak ada masalah disampaikan. Lebih baik nanti kita, Bang Emrus, kenapa kita tidak dorong debatnya
Januari dipercepat. Tidak harus, kalau saya mengatakan tawarkan aja kepada rakyat, tidak usah harus menunggu debat atau belum siap kali. Ya, kalau kami pengen debatnya dipercepat, bukan belum siap. Nah, ini salahnya Bang Emrus ini. Bukan belum siap. Kami ingin ada debat langsung antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi sehingga masyarakat bisa melihat. Jadi harus face to face ya, Bang Aceh? Ya, supaya masyarakat sudah tahu isi kepala Pak Prabowo apa, isi kepala
Jokowi apa? Jangan beli kucing dalam karung. Jangan lagi kita terhipnotis dengan pencitraan masuk got itu loh. Jangan juga tahunya dari media sosial, tapi harus tahu itu yang perlu kita tahu.
Dan masyarakat perlu itu.
Karena sekarang terus terang ya.
Masyarakat itu butuh langkah aksi nyata.
Bukan lagi sebatas pencitraan-pencitraan yang kita melihat.
Bagaimana sekarang masyarakat sudah mengeluh dengan kondisi ekonomi yang begitu Sedikit aja, sedikit aja.
Jadi yang saya sarankan bahwa kubu 02 ini menawarkanlah programnya lebih cepat lebih baik.
Baru kemudian pemerintah melalui kementerian-kementerian yang kesuksesan dari setiap kementerian itu.
Harus menggelorakan juga pembangunan yang sudah.
Dilakukan di setiap kementerian.
Sehingga adu program dan adu kenyataan yang sudah dilakukan.
Udah Bang Emrus.
Bagus sekali kalau itu terjadi.
Sudah dilakukan pemerintah.
Bahkan di bioskop pun mereka melakukan hal itu.
Sayang sekali, tapi karena durasinya sangat pendek.
Walaupun perdebatan ini sangat menarik pada malam ini.
Tapi harus kita tutup dulu.
Kita akan teruskan ini secara off air ya Bang Andre dan juga Bang Emrus.
Demikianlah diskusi terkait dengan narasi politik yang digunakan oleh kedua kubu.
Yang akan bertarung dalam pesta politik 2019 mendatang.
Layar pemilu terpercaya.